Berhenti! Adam, berhenti! Aduh, Dam. Aku udah nggak bisa lari. Lari jangan buru-buru dong. Kaki aku nanti.
Bisa lecet nih. Aduh, aduh, gimana dong? Kalau tuyulnya nangkep kita. Tapi kaki aku udah nggak
Kuat lagi. Aduh, Dap, gimana? Kalau kamu masih kuat ngomong, mending.
Tuting. Tapi gimana caranya nangkep tuyul kali, susah banget.
Serem lagi tuyulnya. Terus kalau kita berantem gimana, Kak?
Terus kita kasih tahu sama Om Tio gimana keberadaan tuyulnya. Disimpan sama majikannya.
Bener juga tuh. Tapi gimana nyari tuyulnya? Ikutin aja Om Tionya. Siapa tahu ada yang iseng.
Benci sama Om Tio, makanya dia taruh tuyul di sana. Tumben Dam, kamu pinter.
Ah, kali bisa aja. Aku kan pinter dari lahir. Ya udah kalau gitu kita bagi dua tim aja.
Zara sama aku, Rafa sama Adam.
Biar aku bareng sama Zara aja.
Ya udah kalau gitu.
Kamu itu pelan-pelan dong.
Aku nggak bisa cepat-cepat nih.
Satu tim sama cewek.
Eh, tadi kan kamu yang minta satu tim sama aku.
Kayaknya orangnya hilang deh.
Itu kan Zara.
Jadinya kita kehilangan jejak itu.
Gara-gara kamu sih telat.
Kok jadi nyalahin aku sih?
Kamu yang nggak ngeliat dia.
Gak banget deh.
Dengan aku sendiri.
Kok malah tinggalin aku sih?
Acuh.
Di sini gelap, emang kelihatan.
Kali di sini serem.
Kucing.
Aja. Ya, kucing itu.
oke baik dia sih
ini supaya dia
Kok malam-malam begini kalian di sini?
ya itu tad
Itu Tan. Mau.
Jadi ini semua ulah Pak Tiun.
Pak Tiun yang membuat saya ke sini.
Kamu ternyata sudah bohong saya ya.
Kamu sudah berjanji akan memberikan saya sejumlah uang.
Sesuai dengan perjanjian yang sudah kita sepakati bersama.
Memang masih kurang?
Semua harta perhiasan warga yang di sini yang kamu curi.
Saya nggak peduli.
Itu masalah lain.
Ingat, Patih.
Ini urusan antara kamu dengan saya.
Saya sudah berkorban menjadikan anak saya menjadi seorang tuyul.
Biar semua warga takut.
Tapi ternyata ini balasan kamu pada saya.
Ya, tenang Pak Tio.
Semua bisa dijelaskan.
Semua bisa kita bereskan.
Kita pergi aja sekarang yuk.
Aku yang nggak bisa lari.
Lari jangan buru-buru dong.
Kaki aku nanti bisa lecet.
Aduh, gimana dong?
Kalau tuyulnya nangkep kita.
Tapi kaki aku udah gak kuat lagi.
Kalau kamu masih kuat ngomong.
Mending buat lari.
Kita lagi dikejar tuyul, Zara.
Kamu ngerti nggak sih?
Eh, Neng Ai.
Ini ada apa sih?
Ini mereka mau cari tuyul dan mata-matanya suami saya.
Pasti ibu kan yang nyuruh.
Ibu masih nggak percaya sama saya?
Saya udah pusing soal masalah tuyul, Bu.
Jadi ibu nggak usah nambah-nambahin lagi deh dengan nyuruh mereka nyari tuyul di rumah saya.
Eh, Neng Ai.
Ngapain juga saya nyuruh anak-anak nyari tuyul?
Saya aja nggak percaya sama gitu-gituan.

Belum tuyul ini teh. Tah, iya iya Pak Rete, Pak Rete. Ini teh tugasnya Pak Rete. Pak Rete itu harus tegas atuh.
Gimana caranya menyelesaikan permasalahan tuyul ieu? Iya dong Pak RT, cepetan cari solusinya.
Udah, sekarang anak-anak masuk. Pak Rete, pokoknya Pak Rete mesti cari solusinya. Awas kalau nggak. Ganti baju, ayo.
Jadi ke saya, ah, bagus perempuan. Kalau laki gua.
Apa Pak Rete? Naon, naon, naon barusan naon? Kenapa nggak cari solusi? Apa, apa? Tegangan cinta tak dapat dihindar lagi. Ketika aku
Kok tuyul palsu? Gimana sih maksudnya? Hah?
Kalau nggak percaya lihat aja.
Eh, tangkap, tangkap, tangkap.
Nggak taunya kamu ya biang keladinya.
Jadi bener ya, selama ini tuh kamu biang keladinya.
Sejak awal tuh aku udah curiga bahwa Pak Tio tuh pelakunya.
Ini bagaimana sih? Bagaimana sih? Bella?
Kok malah muncul di sini?
Nanti kalau warga semua pada lihat.
Saya ingin memastikan urusan kita ini tentang. Sudah.
Sudah, sudah, sudah.
Ayo, kita bicara di tempat yang lain saja.
Ngapain malam-malam di sini?
Pakai miara tuyul udah gitu.
Palsu lagi.
Ya wis, sekarang gini aja.
Kita bawa dia ke tempatnya Pak RT.
Jangan berontak kamu.
Kamu tuh biang keladinya ya.
Ada apa ini, Pak RT?
Kenapa suami saya?
Biang keladi dari tuyul palsu ini adalah.
Apa maksud Papa lakukan semua ini?
Aku lakukan ini.
Demi kebaikan kita.
Aku lakukan ini.
Agar novel yang aku buat.
Dan banyak dibeli orang.
Dan kita nggak pernah kekurangan uang.
Aku gak pernah takut hidup miskin, Pa.
Yang akan jadi bekal.
Buat kita membesarkan anak kita.
Saya minta maaf ke semuanya. Iya.
Maafkan saya kalau saya sudah melakukan. Ya.
Hal yang salah.
Kalau ngelihat suasana.
Yang mengharukan kayak gini.
Kayak film Korea ya, Bu Ranti.
Iya, Pak Rete.
Boleh nggak? Kayak film India.
Jangan curi kesempatan ya.
Ini adegan sedih.
Bukan adegan lope-lope.